Inilah video yang viral di media sosial.
Nampak seorang anak perempuan di kawasan Lubang Buaya, Cipayung, Jakarta Timur.
Menangis histeris sambil memegang lehernya yang terluka.
Dalam unggahan tertulis narasi bahwa anak ini dilukai oleh ibunya saat membangunkan sahur.
Dan belakangan polisi menyatakan hal tersebut hoax.
Tidak butuh waktu lama, polisi menangkap pelaku penyebar hoax.
Yakni pria berinisial MRA.
Pelaku mengaku mendapatkan video dari grup pesan singkat lalu menambahkan narasi berita bohong.
Dari keterangan Kapolsek Cipayung Kompol Bambang Cipto pada Senin 10 April,
Korban diketahui tergores di bagian leher karena ibu korban yang pedagang lontong.
Tidak sengaja pisaunya mengenai korban saat memotong.
Akibat ulahnya, keluarga korban sempat dihujat warganet.
Di Tasikmalaya, Jawa Barat, viral video aksi.
Pemotor perempuan mengejar pemotor laki-laki yang berboncengan pada Minggu 17 April.
Terjadi di Jalan Sukawangi, Sukarame, Tasikmalaya.
Pemotor perempuan ini mengejar karena sebelumnya mendapatkan pelecehan.
Pria yang dibonceng memegang bagian tubuhnya.
Polisi yang merespon video viral ini akhirnya menangkap pelaku.
Dari keterangan Kasat Reskrim Polres Tasikmalaya AKP Dian Purnomo pada Senin 19 April,
Pelaku pelecehan masih di bawah umur dan saat kejadian tengah dibonceng oleh pamannya.
Di hadapan polisi, pelaku mengaku hanya iseng mencolek bagian tubuh korban.
Polisi masih mendalami kemungkinan pelaku dalam pengaruh alkohol.